Sidang paripurna DPR telah mengesahkan asumsi makro RUU APBN 2020 menjadi Undang-Undang APBN 2020.
Pemerintah menganggarkan pendapatan negara sebesar Rp2.223 triliun dengan target defisit anggaran di Rp307,2 triliun.
Ini di bawah prediksi Bank Dunia dalam Global Economic Risk and Implication for Indonesia.
Dan bagaimana struktur APBN tahun 2020 berikut kami bahas.
Sore ini selengkapnya untuk Anda dalam target ekonomi 2020 Presiden Jokowi.
Kenapa kita harus aware terhadap penggunaan APBN? Karena APBN adalah uang kita. Gitu.
Jadi uang kita yang digunakan untuk belanja dan juga pembangunan di negara.
Dan dalam APBN 2020 pemerintah memfokuskan terhadap 5 pos begitu, di antaranya adalah pendidikan,
Pendidikan, kemudian juga kesehatan, transformasi.
Birokrasi, kesehatan, kemudian birokrasi.
Birokrasi, kemudian juga infrastruktur.
Dan bagaimana antisipasi ketidakpastian begitu, termasuk ketidakpastian ekonomi global gitu ya.
Infrastruktur dan ketidakpastian atau uncertainty ya.
Nah, di sini untuk kesehatan berbagai pos dikeluarkan oleh pemerintah.
Di antaranya juga untuk bagaimana JKN atau Jaminan Kesehatan Nasional.
Dan juga meningkatkan mutu kesehatan dan juga bagaimana.
Pemerintah menggunakan dana APBN ini untuk memberantas stunting atau gizi buruk.
Kemudian di sektor pendidikan, di sini pemerintah menggunakan alokasi dana untuk pendidikan, penelitian.
Begitu pendidikan vokasi dan juga IT, bidang IT.
Sementara untuk birokrasi, pemerintah akan fokus ke transformasi birokrasi.
Di mana nanti transformasi birokrasi ini pastinya nanti akan berpengaruh terhadap iklim investasi.
Nah, jadi ini memang kalau kita ketahui birokrasi yang berbelit-belit.
Ini yang dikatakan oleh Presiden Joko Widodo.
Ini yang membuat kemudian para investor asing kadang-kadang malas untuk menanamkan modalnya di Indonesia.
Bahkan kalau kemarin ada 30 perusahaan Tiongkok yang kemudian keluar dari Amerika Serikat begitu.
Tapi tidak menyasar negara Indonesia, tapi menyasar negara-negara di ASEAN lainnya.
Kemudian untuk infrastruktur, pemerintah di sini untuk di antaranya untuk sanitasi.
Untuk bagaimana sanitasi di perkotaan besar, kebersihan.
Dan untuk uncertainty tadi saya katakan untuk bagaimana mengantisipasi ketidakpastian yang terjadi.
Defisit anggaran APBN 2020 ini berkurang daripada defisit tahun 2019.
Untuk asumsi dan juga target pemerintah di ekonomi di APBN 2020 kita lihat di sini.
Bagaimana dengan postur APBN 2020 itu sendiri, kita bedah untuk Anda sore hari ini.
Untuk pendapatan negara, nah jadi kalau yang berwarna kuning ini RAPBN.
Kemudian yang warna merah adalah APBN.
Jadi untuk rancangan undang-undang APBN sendiri ini kan sudah diberikan oleh Kementerian Keuangan.
Lalu disahkanlah menjadi Undang-Undang APBN kapan? Yaitu kemarin pada sidang paripurna ke-10 DPR RI.
Nah, di sini kita lihat di rancangan undang-undang.
undang undang apbn untuk pendapatan negara yaitu di dua dua ratus dua puluh satu lima
Lalu kemudian disetujui di Undang-Undang APBN menjadi
Sementara untuk belanja negara itu ada di 2.528,8 di RAPBN 2022.
Kemudian di APBN 2020 setelah disahkan oleh DPR menjadi 2.500.
Dengan keduanya di sini defisit anggaran 307,2 di sini.
Untuk APBN 2020. Singkatnya gini ya, defisit anggaran artinya kalau terjadi yaitu belanja lebih besar daripada pendapatan kita.
Pendapatan dari PDB, pendapatan dari sektor pajak, pendapatan dari sektor non pajak.
Begitu belanja negara kita dari infrastruktur segala macam begitu.
Dengan keseimbangan primer yaitu 12,0 dengan pembiayaan anggaran kita di APBN 2020 yaitu
Kadang-kadang kita agak rancu begitu ya dengan APBN dan juga PDB harus dibedakan.
Karena kalau APBN ini bagaimana.
Rencana ya, kalau APBN ini adalah rencana keuangan tahunan.
Rencana keuangan tahunan. Nah, rencana keuangan tahunan dari pemerintah sepanjang tahun 2020.
Nah, kalau PDB adalah, jadi PDB ini adalah produk domestik bruto atau pendapatan jasa dan juga barang.
Barang dan jasa maksud saya juga ini di sepanjang tahun begitu.
Nah, jadi kadang-kadang kalau kita melihat bagaimana rasio utang kita terhadap PDB.
Kemudian bagaimana pertumbuhan ekonomi kita dilihat juga dari PDB begitu.
Dan kalau untuk berbicara soal pertumbuhan ekonomi, di sini pemerintah menargetkan.
Nah, ini yang dinamakan pertumbuhan PDB kita begitu.
Nah, jadi ini masih di atas ya, di atas dari target atau asumsi proyeksi yang diberikan oleh World Bank atau Bank Dunia.
Inflasi harus terkontrol, tidak boleh terlalu tinggi, tidak boleh terlalu rendah.
Jangan sampai menekan daya beli dan juga jangan sampai menekan pertumbuhan ekonomi.
Jadi kalau pemerintah juga nanti di APBN 2020 akan menggencarkan untuk penerimaan dari surat berharga negara.
Di mana surat berharga negara ini artinya kalau kita membeli surat berharga negara, kita ikut serta dalam pembangunan negara begitu.
Kalau kita amati juga Fitch Ratings dan juga Standard and Poor's pernah memberikan peringkat untuk surat utang pemerintah Indonesia di angka atau di level triple B dengan outlook yang stabil. Outlook.
kalau kita pesanchak untuk melupakan perkembangan travel dan juga naik barang coy ini yandex xml tiris

Juga defisit anggaran atau defisit APBN.
Nah, ini dia ya asumsi makronya.
Nah, lalu bagaimana dengan harga minyak, lifting minyak dan juga lifting gas?
Kita tidak bisa pungkiri kalau kita negara Indonesia adalah net importer untuk minyak dan gas.
Net importir untuk migas.
Nah, kemudian kalau kita net importir artinya memang apabila ada terjadi kenaikan harga minyak.
Dan juga lifting minyak dan juga lifting gas.
Begitu. Ini akan berpengaruh terhadap PDB kita, akan berpengaruh terhadap anggaran kita.
Akan berpengaruh kepada anggaran kita.
Di mana nantinya kalau misalnya harga minyak naik, bisa jadi defisit anggaran kita juga bisa naik.
Kenapa? Karena minyak bumi ini kan dibeli dengan dolar Amerika Serikat begitu.
Kita membeli minyak dengan dolar Amerika Serikat.
Jadi kalau misalnya harga minyak naik, harga dolar naik, artinya mungkin bisa jadi nanti defisit anggaran kita bertambah.
Karena kita adalah net importir dari minyak dan gas bumi begitu.
Juga nanti bisa mendorong yang namanya defisit transaksi berjalan.
Yang saat ini juga pemerintah sedang.
Mencari berbagai upaya untuk menekan defisit transaksi berjalan.
Agar impor kita ini tidak terlalu besar ketimbang ekspor kita.
Nah, ini dia untuk harga minyak di APBN 2022.
Yaitu 63 US dollar per barrel.
Kemudian lifting minyak di 755 ribu per barrel per hari.

Kemudian untuk lifting gas 1.191 ribu barrel per hari.
Nah, ini dia selanjutnya di APBN 2020 kita.
Bagaimana target pengangguran, kemiskinan.
Gini Rasio dan Indeks Pembangunan Manusia atau IPM.
Untuk target pengangguran di RAPBN 2020.
Di 4,8 hingga 5,1, lalu kemudian di APBN 2020 yang telah disetujui atau disahkan oleh DPR.
Banggar DPR, target pengangguran kita di 4,8 sampai 5,0. Ini prestasi ya.
Dan kemiskinan juga.
Kalau kita lihat di tahun 2000.
Tahun 2020 ditargetkan oleh pemerintah.
Yaitu di posisi 8,5 sampai 9.
Kemudian muncul pertanyaan ya dari kita kemudian.
Apa sih, siapa sih mereka yang dianggap miskin oleh pemerintah begitu?
Mereka yang dianggap kemiskin atau di bawah garis kemiskinan adalah.
Di bawah kemiskinan.
Ini adalah mereka yang mempunyai pendapatan per kapita sebesar 450 ribu begitu.
Nah, ini dihitungnya bagaimana?
dihitungnya seperti ini
Jadi kalau misalnya pendapatan.
per bulan empat ratus lima puluh
Satu orang dalam satu keluarga.
Jika satu keluarga ini ada.
Ibu, ayah, dan juga dua anak.
Nah, ini artinya kalau misalnya pendapat per kapitanya 450.
Begitu dengan 4 orang anggota keluarga.
Nah, ini kemudian yang dianggap berada di bawah garis kemiskinan begitu.
Jadi ternyata untuk ditarget pembangunan atau ekonomi 2020 pemerintah menargetkan hanya 8,5.
Sampai 9,0 masyarakat Indonesia yang mendapatkan penghasilan 450.000 sampai 600.000 per kapita per bulan begitu.
Kemudian Gini rasio.
Apa Gini rasio itu ketimpangan.
Ketimpangan antara kaya dan juga miskin.
Ini di angka 0,375 sampai 0,380. Untuk indeks pembangunan manusia ada di 72.
Apa yang kemudian dibutuhkan untuk indeks pembangunan manusia ini?
Indeks pembangunan manusia ini memperlihatkan bagaimana angka pendidikan.
Kemudian juga kesehatan.
Health dan juga pendapatan.
Nah, pendapatan. Nah, untuk target di atas 70 ini artinya sudah bagus ya di target ekonomi APBN 2000.
Nah, itu dia tadi untuk target ekonomi Jokowi di tahun 2020.
Tapi jangan lupa salah satu hal yang juga menjadi fokus dari IMF pada tahun 2020 sampai paling tidak 5 tahun ke depan adalah climate change.
Jangan sampai nantinya.
Jangan sampai nantinya pembangunan ekonomi yang masif begitu kita tahu untuk.
Rasio utang terhadap PDB.
Artinya utang kita masih termasuk utang yang produktif.
Jangan sampai utang yang produktif untuk pembangunan begitu mengesampingkan bagaimana pentingnya menjaga lingkungan dan juga melawan yang namanya perubahan iklim begitu.